Tersebut disampaikan Kepala Biro Penerangan Polri, tim Bidokes Mabes Polri,
Melakukan rapid test terhadap seluruh siswa yang berjumlah 1.550 orang.
Dari tes cepat tersebut ada sekitar 300 siswa yang hasilnya dinyatakan positif.
Siswa tersebut wajib menjalani isolasi mandiri di Stupa Polri Sukabumi, Jawa Barat.
Selama 14 hari ke depan.
1.500 sekian itu kita lakukan rapid test. Rapid test. Jadi ditemukan ada
300 siswa yang dari hasil rapid test.
Rapid test ini kan ingin bukan dengan daya tahan imunisasi dan tubuh ya.
Kondisi-kondisi tubuh, makanya setelah kita lakukan tes.

Mabes Polri memeriksa kondisi 300 siswa polisi yang melakukan isolasi mandiri.
Pasca dinyatakan positif setelah melakukan rapid test.
Para siswa yang melakukan isolasi mandiri pun telah mendapatkan penanganan kesehatan maksimal.
Kembali sebagaimana memang ada yang positif.
Nah, perlu kita ketahui bahwa
Pelaksanaan rapid test ini tidak menjamin yang bersangkutan meskipun positif COVID-19.
Meskipun demikian, yang 300 ini kami perlakukan, kami tangani seperti halnya ODP.